Bagaimana pantauan arus libur di Bandara Soekarno-Hatta? Bergabung bersama kami.
Produser lapangan CNN Indonesia Nindya Yuwono langsung dari Bandara Soekarno-Hatta.
Nindya, bagaimana dengan pergerakan penumpang di libur akhir tahun?
Ini didominasi penerbangan domestik atau internasional?
Selamat sore Dea, saat ini saya berada di Terminal 3 Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Dan bisa dilihat di belakang saya, ini situasinya dari sore memang cukup banyak penumpang.
Yang mulai berdatangan melakukan perjalanan ke sejumlah wilayah.
Nah, untuk total penumpang di Bandara Internasional Soekarno-Hatta hari ini.
Ini ada 113.943 penumpang.
Dan yang berangkat meninggalkan Jakarta ini totalnya ada kurang lebih 61 ribu lebih.
Dan yang menuju ke Jakarta ada sekitar 52.000 penumpang, Dea.
Dan untuk total penerbangan hari ini ada 882 penerbangan yang meninggalkan Jakarta saja.
Ini hanya 448 penerbangan.
Dan jika kita lihat dari sejumlah wilayah yang dituju oleh penumpang,
Ini memang paling banyak ada di luar Pulau Jawa, kemudian ada Sumatera dan juga Kalimantan.
Seperti Pontianak dan Pasar, termasuk juga Palembang, Lampung, Samarinda.
Untuk di Pulau Jawa sendiri paling banyak memang dilakukan ke Yogyakarta dan juga Surabaya.
Dan untuk dari tiga terminal yang ada di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Dea,
Ini paling banyak memang ada di penumpangnya, sejumlah penumpangnya ini ada di Terminal 3.
Dengan totalnya ada 56.000 lebih penumpang yang melakukan pemberangkatan dari Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Dan jika kita lihat untuk tiket dia biasanya memang akhir season atau akhir tahun seperti ini.
Memang cukup naik signifikan begitu.
Namun tadi kami sempat menanyakan ke sejumlah penumpang bahwa memang salah satunya tadi ada penumpang mengatakan.
Berangkat menuju ke Medan begitu, kalau biasanya dia mendapatkan tiket dengan harga 1,2 juta.
Namun kali ini dia mendapatkan harga dengan 1,7 juta dea.
Dan ini ia rasa memang naiknya tidak terlalu signifikan begitu.
Dan mereka tetap membeli karena ingin berlibur bersama keluarga.
Dan terkait dengan antisipasi badai yang diprediksi BMKG terjadi besok, Dea, untuk saat ini.
Hingga saat ini kami masih belum mendapatkan keterangan dari pihak bandara maupun maskapai terkait bagaimana antisipasi.
Namun jika kita lihat hari ini penerbangannya on schedule dan tetap aman begitu deh.
Hingga saat ini kami masih menunggu apakah ada keterangan dari pihak bandara atau maskapai terkait bagaimana antisipasi.
Jika besok terjadi badai. Dea.
Artinya hingga saat ini belum ada keterangan resmi menanggapi edaran dari BMKG soal badai yang diperkirakan akan terjadi.
Hingga awal tahun dua.
Untuk hingga saat ini kami melaporkan belum ada keterangan dari pihak bandara maupun maskapai.
Namun jika kita melihat situasi dan cuaca hari ini saja, ini penerbangannya masih on schedule.
Jadi untuk besok kami masih menunggu apakah ada antisipasi-antisipasi tertentu dari pihak bandara ataupun maskapai. Dea.
Ingat ini antusiasme warga untuk bepergian melalui Bandara Soekarno-Hatta.
Apakah ada pengaturan khusus?
Terminal-terminal apa saja yang diberlakukan oleh Angkasa Pura agar antriannya tetap lancar?
Sampai saat ini masih belum ada pengaturan-pengaturan tertentu, Dea.
Mengingat untuk saat ini saja ini dirasa jumlah penumpangnya tidak terlalu naik secara signifikan dari hari sebelumnya, termasuk dari tanggal 25 Desember lalu.
Namun kami masih menunggu lagi apakah ada antisipasi-antisipasi terkait lonjakan penumpang hingga tanggal 31 Desember.